Bagi pengusaha untuk memiliki sikap mental yang kuat harus diawali dengan pola pikir yang tepat.
Sepanjang hidup kita, ilmu tidak akan ada habisnya.
Kemajuan zaman dan teknologi juga merupakan kemajuan ilmu pengetahuan yang harus selalu kita pelajari.
Sebagai pengusaha, kita harus selalu berani mengambil resiko.